Presiden Joko Widodo juga mengaku kecewa dengan korupsi yang masih dilakukan pejabat negara.
Menurut Jokowi, korupsi juga berhubungan dengan integritas individu, tidak hanya perbaikan sistem.
Sangat mengecewakan, sangat mengecewakan, dan ini perlu saya ingatkan kepada seluruh pejabat.
Agar tidak melakukan itu lagi.
Berkali-kali saya sampaikan memperbaiki sistem, memperbaiki sistem.
Ini juga terkait dengan integritas, moralitas dari pejabat-pejabat kita.
Coba udah berapa sih yang udah ditangkap?
Kan udah bukan puluhan, udah ratusan, atau mungkin bahkan ribuan.